Apa yang barusan kutunjukkan padamu?
Itu baru saja sedikit dari kekuatanku.
Untuk membalaskan dendamku.
Bukan memaksa meminta kerajaan.
Bukan menjajah kerajaan itu sendiri.
Pewaris tata kerajaannya.
Harus menyerahkan dengan ikhlas dan ridho.
Atau salah satu persyaratan tadi.
Jagat Dewa Batara.
Akan hancur lebur.
Bahkan Ger Prabu.
Lalu bagaimana?
ternyata tidak ada nanya nanya
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi?
Untuk hukuman yang pertama, aku pasti masih sanggup melaksanakan.
Namun untuk mencari sebuah kerajaan yang akan memberikan secara sukarela itu sangatlah sulit.
Rasanya mustahil ada seorang raja yang akan memberikan kerajaan secara sukarela.
Namun apa pun hukuman akan aku laksanakan.
Dengan begini, semua kesaktian dan ajian-ajian para siluman itu.
Akan aku kuasai.
Siliwangi, aku telah menunggumu keluar dari gua itu.
Sekarang, terimalah pembalasanku.
Tidak kusangka hukuman untukku datang secepat ini.
kesal kesal kesal

isi these perolehan hukuman dan sarung kita
Sudah kuhabisi siluman itu.
Untuk menebus semua kesalahan Ger Prabu.
Hiji, Nger Prabu harus melakukan tapa musafir.
Yaitu Ger Prabu harus keliling nguir ke pelosok seluruh Pajajaran.
Membantu keluh kesah rakyat, menumpas semua kejahatan Ger Prabu.
Tapi ingat, Ger Prabu. Sekalipun Ger Prabu terdesak nyawa taruhannya.
Ger Prabu, jangan menggunakan kesaktian. Paham, Ger Prabu?
Demi Pajajaran, aku harus melewati hukuman.
Akan kulawan siluman itu tanpa kesaktianku.
Siliwangi, ada apa denganmu?
Mengapa kau tidak membalas seranganku?
Tapi jangan harap kau dapat belas kasihanku.
Aku tidak pernah meminta belas kasihan darimu.
Ayo, kita selesaikan pertarungan ini.
Sungguh luar biasa kekuatan baruku ini.
Aku sudah tidak sabar.
Untuk menunjukkan ke seluruh manusia yang ada di muka bumi ini.
Kekuatan baruku ini.
Sekarang sudah tidak ada lagi.
Bisa mengalahkanku.
Apa yang barusan kutunjukkan padamu?
Itu baru saja sedikit dari kekuatanku.
Saatnya kita mencari Siliwangi.
Untuk membalaskan dendamku.
Apa yang terjadi dengan Siliwangi?
Mengapa dia tidak berdaya menghadapi siluman rendah itu?
Kita harus segera mendatangi Siliwangi.
Kenapa dia bisa berada di sini?
Kenapa kau diam?
apakah yang itu tadi
Kau tidak mengucapkan terima kasih pada.
Karena aku telah menyelamatkan nyawa.